Ultimatum supporter PSS Sleman untuk mendesak pelatih PSS Dejan Antonic untuk mundur hingga Kamis jam 3 sore waktu Indonesia Barat tak membuahkan hasil.
Kepada manajemen dan perwakilan supporter, Direktur Utama PSS Sleman, Marco Gracio Paulo, setuju Coach Dejan diganti, asal PSS hengkang dari Sleman.
Manajemen menyebut keputusan akhir penggantian pelatih berada di tangan direksi.
Supporter mendatangi Omah Sleman sejak sekitar jam 3 sore sambil menunggu perwakilan supporter berdiskusi dengan perwakilan manajemen.
Meski sempat berniat tak pulang hingga Coach Dejan mundur, akhirnya para supporter membubarkan diri setelah sekitar 4 jam menunggu.
Di Omah PSS ini telah ditempel berbagai poster yang mendesak mundur pelatih Dejan Antonic.
Bila tak segera meningkatkan performanya di Liga 1, PSS Sleman terancam masuk zona degradasi.
Dan bisa kembali masuk kembali ke Liga 2. Kita sayangkan sih, sebetulnya kita sayangkan kan mungkin semuanya kita itu dengan kondisi seperti mungkin dengan ada emosi, masih emosi, jadi saya sebenarnya sudah berharap jangan sampai tadi ini yang akan menjadi masalah yang baru lagi.